Makasih, Kang. Kamu cek. Iya, Kang Idoy. Waalaikumsalam. Cantik, aku pulang dulu.
Ntar balik lagi. Iya, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Salam. Ikut, Kum, bareng. Majuan atuh, Kum. Majuan, Kum, majuan, majuan, Kum. Lagi, Kum. Muat.
Kalau sampai sore nanti kamu belum bikin keputusan.
Saya jamin kamu pasti akan menyesal.
Jangan sampai kamu berhadapan langsung sama Kang Dasep.
Kamu tahu siapa dan bagaimana Kang Dasep.
Harga beli tanah sudah cukup tinggi.
Kamu mau tunggu apa lagi?
Saya tunggu keputusan kamu nanti sore.
Kang Kusoy sama Warsaung udah datang.
Dia lagi ke Bogor.
sudah waktu dan juhur
Assalamualaikum. Mak.
Ceng. Assalamualaikum.
Mak, dari mana, Mak?
Kayak saya nggak tahu aja, kamu dari tadi ngikutin.
Harusnya jadi artisnya harta warisan tuh, si pedut.

Kabarnya sinetron Harta Warisan teh udah mulai turun ratingnya.
Ceritanya udah gak menarik.
Muter-muter nggak jelas.
Iya, Kang, benar.
Ketemu sama artisnya?
Ipana teh memang cantik banget aslinya ya, Kang.
Kok nggak ngajak-ngajak kita?
Kita kan juga pengen foto sama artis harta warisan.
Bagus kalian tidak ikut.
Kunaon, Kang?
Mereka sepertinya risih foto sama kita.
Mungkin karena mereka kecapean kali.
Tidak, bukan begitu maksud mereka, Doi.
Kamu bawa makanan buat Ivana aja dikasih ke supirnya.
Katanya makanannya nggak sehat.
Kalau di sinetron Harta Warisan orang-orangnya kelihatan baik-baik ya.
Harta warisan biar sebagus apa juga filmnya.
Aceng juga, Mak.
Mau minta salaman aja dijaga-jagain.
Jangan, jangan, jangan, jangan. Nah.
Foto-foto juga gak dikasih, Mak.
Gak mau, dia gak mau.
Cakepan emak sekarang dibanding Ipana.
Aceh keluar sebentar ya, Maya.
Mau ngilangin sebel.
Pantes ratingnya turun terus.
Ya ratingnya turun bukan berarti pemainnya sombong-sombong.
Kan bisa saja dari ceritanya yang muter-muter bikin kita bosen.
Pasti kangen ya sama.
Aceng sedih ya dicuekin di lokasi syuting.
Akang teh sebel.
Ya ampun, Ipana itu ternyata sombong.
Sama artis-artis yang lain juga sombong semuanya.
Mungkin mereka kecapean.
Kan katanya shootingnya sampai pagi-pagi terus.
Mereka istirahatnya kurang.
Makanya jadi begitu.
Capek kurang tidur.
Mau foto aja susah.
Kamu mau gak foto berdua sama Akang?
Dede nggak tahu, A.
Dede cantik jangan menyerah dulu.
Asobri sedang mengusahakan pinjaman dari kantor desa.
Berapapun dapetnya, berapapun biayanya, kita menikah.
Semua orang tuh udah pada tahu.
Dan sekarang tiba-tiba batal.
Dede gak sanggup menahan malu kalau bukan nikah sama.
aku mau tidur
aku mau tidur
Rela ngelakuin apa aja buat misahin hubungan kita, A.
Saya pulang dulu ah.
Berapa, Cek? Satu?
5.000, Kang.
Saya juga mau pulang.
oh enggak enggak enggak
Mangga, mangga.
Kita pulang yuk.
Bertiga. 15.000.
Kum, nggak usah kum ah.
Jadi enak nih ditraktirin.
tak tahu bu pocek
Akang pulang dulu ya.
Ntar balik lagi.
Ikut, Kum, bareng.
Majuan atuh, Kum.
Majuan, majuan, majuan. Kum.
Ayo jalan atuh kum.
Ini gimana jalannya kalau begini sih?
Saya duduk saja tidak bisa.
Perut kamu tahan, Doi, tarik napas, tarik napas.
Coba perut kamu tahan deh.
Ini saya udah napas, sudah tarik napas saya.
Emang begini perutnya tuh cengkum.
Ya udah deh.
Saya jalan aja, kalian duluan aja.
Saya nemenin Aceng, Kum.
Sudah nya? Berangkat duluan ya.